Konten asusila viral di media sosial bukan baru-baru ini saja.
Sebelumnya pun tidak sedikit kita temukan beredarnya konten yang mengandung asusila.
Mulai dari video syur pribadi yang disengaja maupun tidak disengaja disebarkan.
Hingga menjajakan prostitusi melalui media daring secara blak-blakan.
Lalu pertanyaannya adalah mengapa hal ini seperti tidak dapat terbendung?
Apakah hukum kita tidak cukup untuk memberikan efek jera?
Akan kita bahas dengan pengamat sosial Maman Suherman.
Selamat malam, Kang Maman.
Selamat malam, Pak Sasha.
Kang Maman, bisa dijelaskan tidak apa yang sebenarnya sedang terjadi?
Apakah selama ini kita yang cenderung menutup mata atau pemerintah yang cenderung menutup mata?
Atau memang ini merupakan fenomena yang baru?
Saya tidak melihat ini fenomena yang baru.
Tetapi saya mengamati sejak 2020 ketika pandemi COVID.
Melanda, social distancing terjadi.
Justru industri pornografi memasuki dunia digital.
Layanan-layanan video call sex dan lain sebagainya betul-betul seperti jamur di musim hujan.
Yang tumbuh karena mereka tahu kebutuhan seksual orang itu hampir sama pentingnya.
Dengan kebutuhan sandang dan pangan.
Dan dia melihat pasar itu besar.
Di 2020 saja perputaran.
Uangnya sampai 46,8 triliun.
Ketika ekonomi meredup karena pandemi COVID, mereka tetap saja naik.
Dan ini yang dianggap lahan baru.
Persoalannya kemudian kita sudah punya undang-undang tindak penghapusan tindak pemberantasan.
Tindak pidana perdagangan orang sejak 2007.
Jarang digunakan soal ini.
Dan biasanya kasus-kasus seperti ini baru disentuh ketika viral di media sosial.
Dan itu kita tidak pernah.
Hampir tidak pernah mendengar hukuman yang maksimal misalnya.
Sehingga buat mereka ini hal yang risiko yang tidak terlalu besar dibanding penghasilan yang sedemikian besar.
Dan industri ini pun menjadi marak, menjadi besar sampai saat ini.
Ketika saya melihat video kebaya merah memang misalnya.
Saya sudah langsung bisa menduga bahwa ini bukan sekedar iseng.
Bukan untuk konten saja di media pribadi mereka.
Tapi betul-betul sudah masuk ke dalam industri.
siapkan dan beri dukungan
Siapkan dengan sengaja.
Kameranya sangat bagus.
Ada skrip dan skenario nya.
Ini sudah sama dengan ciri-ciri karya-karya di industri pornografi yang dipesan khusus oleh industri tersebut.
Dan itu sudah marak di Indonesia.
Kira-kira itu, Mbak Sasa.
Itu artinya sudah profesional seperti itu ya, Kang Maman.
Dan tadi Kang Maman juga menyatakan bahwa sebenarnya ini sudah banyak dilakukan dari dulu.
Bukan fenomena baru.
Namun disentuh jika sudah viral saja.
Kenapa, Kang Maman?
Baru disentuh sesaat justru sudah viral.
Padahal kan banyak ya berseliweran di media sosial.
Itu yang membuat saya juga bingung.
Ini kok tidak disentuh sama sekali.
Contoh sederhana aja Mbak Sasa.
Setelah pemeran kebaya merah ini ditangkap.
Apakah juga video dan linknya tutup? Tidak sama sekali.
Setiap malam di Indonesia, di media sosial, di Twitter itu yang hashtagnya viral itu adalah.
Hashtag akun-akun yang memanfaatkan link kebaya merah ini untuk mempromosikan layanan seksual mereka.
Jam 8 sampai jam 9 ke bawah, mereka mengatakan mau dapatkan video lengkap, silahkan klik ke akun kami.
Dan ternyata yang mereka tawarkan bukan cuma video itu.
Tetapi pelayanan langsung oleh si pemilik-pemilik akun tersebut.
Video call seksual yang muncul di media sosial hari ini itu berkisar antara 300 sampai 750 ribu sekali video call misalnya.
Dan tidak ada tuh tindakan terhadap hal tersebut.
Masih terus marak.
Padahal setiap malam hashtag SANG titik titik itu viral terus.
Berarti salah satu yang menyebabkan industri ini terus membesar.
Merebak terus konten pornografi dan juga prostitusi online ini karena ketidaktegasan dalam penindakan hukum.
Seperti itu, Kang Maman.
Iya, salah satunya seperti itu.
Yang kedua, ini terus viral karena memang industrinya sangat besar.
Yang ketiga, banyak orang yang terjebak tanpa sadar kemudian tidak bisa lagi keluar dari industri ini.
Fenomena honey trap itu juga sudah masuk ke Indonesia dan sudah berulang kali diperingatkan oleh banyak orang.
Termasuk saya ketika berbicara tentang sosialisasi literasi digital.
Bagaimana anak-anak di rumah kita kemudian dihubungi oleh orang yang tidak dikenal.
Lalu kemudian diberikan gadget, lama-lama kemudian diajak berkontak secara pribadi.
Lalu kemudian anak tersebut diminta untuk boleh tolong buktikan kamu itu laki atau perempuan masuk ke dalam kamarmu.
Lalu dia buka bajunya, lalu kemudian direkam, habis itu anak itu dijebak dengan ancaman.
Kalau kamu tidak memenuhi permintaan saya lagi, maka saya akan sebar ini ke sekolah dan ke guru-guru kamu.
Saking malunya akhirnya mereka terus melakukan hal tersebut dan itu direkam.
Salah satu yang bahaya adalah pedofilia yang beberapa waktu lalu diungkap di Yogyakarta dan itu sindikatnya internasional misalnya.
Lebih banyak kasusnya juga karena honey trap.
Anak-anak yang tidak sadar lalu tiba-tiba dijebak untuk video call seks dan kemudian itu direkam dan disebarkan.
Nah, video call seksnya ini kadang-kadang tidak menguntungkan buat si anak karena yang menjebak itulah yang menjualnya ke mana-mana.
Dan kalau anak itu kemudian ingin lepas, apa yang dialami oleh kebaya merah kemudian terjadi, disebarkan saja ke media sosial.
Saya curiga yang dilakukan, yang muncul, yang kebaya merah sekarang alami itu bukan keinginan dia.
Kemungkinan karena ada sesuatu di industri tersebut seperti yang saya bilang, ada orang yang sudah.
Sudah kemudian khawatir nanti kebaya merah ini.
Berhenti dan lain sebagainya, atau yang membelinya yang kemudian menyebarkan yang tidak disadari.
Dan tidak diduga sama sekali oleh si kebaya merah dan pasangannya ini. Sesulit itukah, Kang Maman?
Untuk aparat untuk menindak hal ini, karena kan hal ini dari pornografi, prostitusi, kemudian bisa
Perdagangan anak dan lain sebagainya. Padahal undang-undang kita banyak sekali yang bisa.
Digunakan untuk menjerat hal-hal seperti ini, Kang Maman. Kenapa begitu kesulitan ya aparat?
Sangat banyak, Mbak. Makanya saya bilang kok kita tidak ada pengamatan khusus ya terhadap.
Fenomena ini di media sosial karena hampir tiap malam itu ada dan kita tahu undang-undang.
Pornografi, undang-undang perlindungan anak, undang-undang TPPO itu kita punya semua.
Kita punya semua. Jeratannya tidak ringan, ratusan juta dan tahunan pidananya yang
Diancamkan. Tapi itu tidak.
Tidak kemudian efektif dan digunakan. Bahkan beberapa di antara mereka setelah muncul, setelah
Mengalami pidana malah naik daun kan. Sehingga kemudian menjadi contoh di mereka bahwa ini hal-hal.
Yang biasa saja, yang paling juga sebentar lagi setelah keluar dalam beberapa bulan lalu kemudian.
Mereka melakukan hal yang sama lagi. Atau mungkinkah ada kekuatan yang lebih besar, Kang Maman, sebenarnya?
Sehingga tidak semudah itu bagi aparat untuk kemudian mengungkap semua kasus-kasus ini.
Dan drug abuse biasanya ada pelindung-pelindung di belakangnya yang memberikan jaminan-jaminan.
Bahwa kalau kamu nanti dilepas, mudahlah kami akan melepas. Kalau kamu ditangkap, mudah.
Untuk kami melepaskanmu misalnya. Itu sudah biasa terjadi sejak saya bikin skripsi di kriminologi dulu.
Sehingga mereka tidak terlalu takut dengan undang undang. Kadang-kadang seperti itu karena merasa.
Mereka punya backup. Tapi apakah ini juga terjadi di Indonesia, itu yang saya belum pernah bisa dapat.
Buktinya secara konkret. Tetapi pembiaran-pembiaran seperti ini mengindikasikan bahwa aparat kita.
Lewat media online dan itu sindikat internasional kan juga tidak naik bagi pemberitaan yang sangat tinggi.
Padahal korbannya sangat banyak di Yogyakarta waktu itu misalnya. Dan saya belum tahu apakah itu sudah masuk ke.
Pengadilan atau belum kasus itu 2-3 bulan.
Yang lalu kejadiannya misalnya.
Mudah-mudahan itu tidak kemudian hening.
Tapi tetap diproses supaya ada.
Penggentar jeraan untuk pelaku pelaku.
Kejeraan itu sendiri sebenarnya kasus-kasus.
Yang kemudian mencuat di publik seperti.
Yang Kang Maman katakan.
Sudah ditangkap seperti.
Kasus Dea OnlyFans, kemudian juga.
Ada di akhir 2021 tadi.
SK, kebaya merah juga sudah.
Nggak ada efek jerah seperti itu?
Kang Maman? Apakah karena ini
Ya sudah ditangkap saja, namun.
Kemudian tidak dilanjutkan atau.
Pidananya berapa banyak Pak kalau kita mau bertanya?
Hitungan bulan kan, yang kemarin.
OnlyFans dalam tahun ini viral.
Dalam tahun ini juga dia sudah selesai.
Menjalankan hukumannya misalnya.
Sehingga dan yang ditangkap yang.
Yang selalu jadi sorotan.
Cuma perempuannya, cuma pramu.
Tidak pernah dibongkar misalnya.
Sehingga saya berharap di kasus ini.
Kalau ada penggetarjeraan, jangan berhenti.
Di dua pemeran ini kita harus.
Lihat apakah ini betul-betul sebuah sindikat.
Sebuah industri pornografi.
Yang melibatkan banyak orang.
Bayangkan kita baru menangkap.
Basah dalam tanda kutip di media.
Sosial setelah hampir 9.
Mereka memproduksi hal tersebut.
Ribu itu ke satu konsumen.
Bayangkan kalau 10-20 konsumen.
Yang minta per satu video sementara mereka.
Punya ratusan video misalnya.
Itu ratusan juta bahkan miliaran.
Bisa mereka dapatkan.
Dan pasti ini bukan kerjaan dua orang.
Bisa diduga ini bukan kerja dua orang.
Ada yang memasar.
Di belakangnya ya, Bang. Konsumen.
Ada yang memproduksi film-filmnya.
Ini yang harus mudah-mudahan ditelusuri.
Dengan sangat rapi dan jeli oleh pihak kepolisian.
Apakah itu artinya perlakuannya
Semestinya sama dengan
Bagaimana kita memberantas narkoba.
Iya, bukan cuma orang yang di depan layar.
Bukan cuma orang yang tertangkap tangan.
Tapi sindikatnya yang harus kita telusuri.
Industrinya yang harus kita telusuri.
Karena kalau tidak,
Dua orang ini tertangkap.
Pemeran-pemeran lain bisa datang.
Bergantian karena industrinya sangat kuat.
Dan yang selalu berat.
Bahkan dua orang ini yang ada di layar kaca.
Itu biasanya menjadi korban.
Orang-orang yang sudah tidak bisa lagi keluar.
Dari sindikat ini karena ancaman-ancaman yang luar biasa.
ancaman ancaman yang luar biasa
Ancaman-ancaman kematian dan lain sebagainya.
Sehingga dia betul-betul harus terus.
Berada di industri tersebut.
Karena kerasnya kehidupan.
Ancaman kematian yang begitu kuat.
Industri pornografi ini misalnya.
Lalu kemudian juga di sisi lain masyarakat.
Memberikan stigma yang luar biasa.
Buruk kan kepada PSK.
Coba aja tanya ke kantor-kantor.
Coba tanya ke masyarakat sekitar.
Mau menerima kembali PSK atau mantan PSK.
Itu dirasakan oleh para PSK.
Kemudian untuk diterima.
Untuk diterima saja susah.
Sehingga di dalam pun diancam, ya sudah.
Mereka terus berada di ruang situ.
Tanpa bisa berbuat apa apa lagi.
Sehingga menurut saya yang harus dibongkar.
Karena di dalam sindikat itulah.
Undang-undang TPPO bisa dikenakan.
Tindak pidana perdagangan orang yang ada di pasal.
2 dari undang-undang tersebut.
Kang Maman, tadi seperti juga sudah disebutkan.
Oleh Kang Maman, sebenarnya undang-undangnya.
Sudah banyak yang kemudian.
Mengakomodir untuk menjerat.
Perdagangan anak dan turunannya.
Apa political will kah?
Diberantas atau diupayakan diberantas.
Setuju, kita juga cuma.
Jangan cuma jadi negara yang.
Mampu menghasilkan undang-undang tapi tidak mampu menerapkannya.
Kayak contoh sederhana lah.
Di undang-undang pornografi.
Kan tidak cuma pelaku ini yang bisa dijerat.
Tapi orang-orang yang memproduksi.
Mengedarkan, mendistribusikannya pun harus.
Dijerat menurut undang-undang tersebut.
Di Undang-Undang TPPO pun.
Para pelaku yang memperdagangkan dan menjerat.
Korban-korban ini juga harus ditangkap.
Kalau ini berhenti cuma pada
Orang ini penggentar jerahnya.
Tidak tinggi karena dua orang ini cuma.
Pemeran, ada pemain yang lebih kuat di belakang.
Yang punya kekuatan di dalamnya.
Ada relasi kuasa yang begitu besar.
Di dalam sindikat ini.
Dan orang-orang ini yang ada di gambar ini.
Misalnya cuma buat saya cuma pelaku.
Dan bahkan kerap menjadi korban yang.
Tidak bisa dilindungi lagi.
Dan tidak mendapat perlindungan.
Ini yang kita harapkan mereka kemudian.
Kita bongkar lalu teman-teman.
Saudara-saudara kita yang terjerat di sini bisa.
Mendapatkan perlindungan untuk mengungkap semua ini.
Dan tidak merasa terancam.
Kehidupannya. Saya yakin kalau mereka di.
Ada di dalam perlindungan.
Dan teman-temannya bisa bercerita banyak.
Tentang bagaimana mereka sulitnya untuk keluar.
Dari sindikat ini.
Kang Maman, itu artinya dalam catatan Kang Maman.
Yang ditangani oleh.
Para tersangka yang ditangkap oleh
Kepolisian ini baru.
Akarnya sama sekali belum.
Terangkat seperti itu, Kang Maman.
Karena itulah isi industri ini.
Akan terus hidup.
Industri ini akan terus hidup karena.
Pasarnya sangat besar, tidak cuma nasional.
Saat ini tidak cuma lingkup Indonesia.
Media sosial memungkinkan hal tersebut.
Beberapa platform yang menawarkan.
Hal tersebut dan memasang hal tersebut.
Dunia bisa kemudian.
Kalau kita lihat di media sekarang.
Pemberitaan tentang Indonesia menjadi salah satu tujuan.
Dunia misalnya. Dari mana mereka
Tahu kalau bukan dari sebaran media sosial.
Yang muncul begitu masif.
Di media kita. Saya mengapresiasi kepolisian, ya saya mengapresiasi.
Kepolisian di Jogja.
Yang tidak cuma berhenti pada.
Tapi berusaha untuk menjerat, mengungkap.
Sindikat tersebut. Tapi.
Kita tunggulah hasil pengadilannya apakah.
Kemudian sampai ke akarnya itu terungkap.
Ini yang menjadi pertanyaan.
Kang Maman, kita sudah sepakat.
Harus seperti kita memberantas narkoba.
Itu artinya upaya tidak hanya boleh.
Dari aparat kepolisian.
Maupun pemerintah seperti itu. Namun
Juga masyarakat harus ikut membantu.
Sedangkan saat ini yang mengakses
Ini dari anak-anak hingga dewasa.
Teknologi semakin berkembang.
Apalagi tadi Kang Maman juga menyatakan di
Pandemi COVID-19 ini semakin berkembang.
Apa yang harus dilakukan?
Oleh masyarakat setidaknya.
Tersebut, Kang Maman?
Upaya hukum harus makin
Tegas, penggentar jeran harus makin tegas.
Itu yang pertama. Hukuman harus.
Diberikan secara maksimal, itu harapan.
Kita sekarang makin gentar. Yang kedua,
Pendidikan literasi digital harus.
Semakin masif dilaksanakan. Empat pilar.
Literasi digital harus terus.
Disosialisasikan bahwa dalam dunia digital.
Ada yang namanya digital ethics.
Dan kemudian anak-anak kita kita ajarkan.
Untuk berhati-hati betul dengan media.
Sosial dan dari kemungkinan.
Menjadi korban dan kemudian masuk.
Dalam jeratan para.
Industri pornografi ini. Ini yang
Harus terus disosialisasikan.
Digital ethics dan digital safety itu yang harus.
Dan masyarakat yang harus bergerak bersama.
Jangan kemudian hanya.
Diserahkan kepada aparat kepolisian yang
Perbandingan antara polisi dengan warga.
Saja belum ideal di Indonesia, apalagi.
Kemudian mereka ingin ditugaskan.
Lagi untuk mengamati media sosial misalnya.
Tidak apa-apa kita terus.
Memviralkan fenomena seperti ini untuk.
Membantu pihak kepolisian dan.
Menggugat pihak kepolisian untuk.
Mengungkap kasus kasus seperti ini misalnya.
Publik harus dilibatkan.
Dan harus berdaya untuk ikut.
Menguak fenomena seperti ini.
Baik, terima kasih.
Kang Maman Suherman, pengamat sosial telah
Berdialog dan berdiskusi pada.
Malam hari ini di CNN Indonesia.